Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
saya akan kasih kesempatan dulu bang ansi baru nanti saya ke mahasiswa
silahkan bang ansi
Ya, penjelasan Bung Adi tadi, itu perspektif dominannya itu yang saya katakan angka.
Terkait dengan angka elektoral, angka elektabilitas.
Kebersamaan kami dibangun di atas fondasi value.
Tapi kalau akhirnya Pak Jokowi nanti jalan masing-masing gimana?
Pdip bisa menerima?
Lah, ini saya jelaskan ya. Hanya PDI Perjuangan partai yang bisa menjadikan rakyat biasa menjadi presiden.
Pak Jokowi itu bukan ketua umum partai.
Hari ini Mas Ganjar pun sedang melewati tahapan seperti itu.
Dan bicara Presiden Joko Widodo, Ibu Megawati Soekarno Putri dan PDI Perjuangan.
Perspektifnya tidak bisa sekedar angka angka elektoral semata.
Hari ini Presiden Joko Widodo itu sudah meletakkan standar kerja yang sangat tinggi.
Maka beliau harus turun dengan legacy yang sangat hebat.
Menuju 2040 nanti, ini akan ada bonus demografi.
Dan akan ada tantangan yang banyak.
Memilih pemimpin dengan heterogenitas persoalan tentu tidak mudah.
Dalam konteks itu kemudian Presiden Joko Widodo.
Mengeluarkan narasi.
Narasi bagaimana Meriau harus dalam tanda petik melakukan cawe-cawe demi kepentingan bangsa.
Politik itu selalu menyangkut dua hal.
Beliau ingin memastikan bahwa how to get power ini berjalan secara etis, bermartabat.
Dan setelah kontestasi itu terjadi, beliau harus memastikan kesinambungan ini.
Kenapa? Supaya kita tidak setback.
Tetapi yang harus digarisbawahi.
Tentu beliau tidak menggunakan instrumen negara untuk melakukan abuse of power.
Lalu apa yang salah dalam konteks ini?
Kan begitu poinnya.
Jadi PDI Perjuangan masih tetap yakin bahwa bentuk.
Ini kali kelima ditanyakan kepada saya, yakin.
Kalaupun nanti pada akhirnya jalan.
Nanti tanggal 24 ya Juni, Rifana datang, Presiden Joko Widodo, Presiden ketujuh, Ibu Megawati Presiden.
Dan Pak Ganjar Pranowo itu akan ada melakukan, akan menyampaikan pidato pada saat bulan Bung Karno.
Nanti datang, besok kami akan rakernas.
Besok juga ada kan pidatonya Pak Jokowi?
Tapi kan kalau misalnya di luar itu kemudian presiden menunjukkan cawe cawenya ke.
Negara yang penuh simbol.
Kadang diam saja ya, seperti Valdo ini dibaca.
Apalagi tindakan seorang Presiden Joko Widodo.
Yang perlu kita pastikan bahwa presiden tidak menggunakan kekuasaannya untuk melakukan abuse of power.
Nah, yang muncul ini indikasinya apa abuse of power?
Secara faktual apa?
Kalau tidak bisa dibuktikan, ini berupa tuduhan keji.
Ini sadis ini.
Saya mau tanya ke teman-teman mahasiswa ya.
Mereka melihat nggak simbol-simbol cawe-cawenya presiden?
Sudah ada perwakilan dari UNJ, Rifki dan juga Rehan.
Siapa dulu nih?
Anda melihat, kamu melihat nggak bahwa ada simbol simbol dari presiden sebagai bentuk cawe cawe dalam kontestasi Pilpres 2024?
Ya, terkait simbol-simbol ya.
Sangat sepakat.
Bahwasannya hal ini sudah sering kali kita dengar gitu kan.
Ini suara mahasiswa loh bang.
Bisa membaca loh simbol-simbolnya. Ketika kita.
Bahwasannya simbol-simbol ini muncul.
Saat itu juga saya bertanya kepada teman-teman.
Yang ada sebagai ketua BEM di kampus lain.
Dan bertanya apakah kalian-kalian ini menyiapkan calon-calon selanjutnya gitu ya.
Bahwasannya mereka bertanya,
Menanggapi bahwasannya itu tidak gitu.
Mereka tidak menanggapi bahwasannya hal ini.
Mereka tidak melakukan cawe-cawe terhadap Presiden BEM di kampus.
Dan ini menjadi tanggapan buat kita. Dan
Ini tanggapan buat kita bahwasannya.
Oh, bahwasannya BEM ini sangat cocok gitu bagi.
BEM ini sangat cocok untuk kita mempersiapkan pemimpin-pemimpin selanjutnya.
Biar nanti hal-hal yang dilakukan oleh Jokowi selanjutnya ini.
Nggak berkelanjutan gitu.
Dan terkait masalah cawe-cawe.
Bahwasannya kita melihat.
Hal ini sering kali menjadi banyak problematika ya.
Ketika kita berhubungan dengan bawahan.
Dan kita lihat pun di BEM UNJ maupun BEM kampus lain itu tidak pernah melakukan sebuah cawe-cawe.
Apalagi menyiapkan dan mempromosikan calon-calon ketua BEM selanjutnya gitu.
Dan ini menjadi sebuah catatan Bapak Jokowi ke depannya gitu.
Terima kasih Rifki, satu menarik sekali tadi ya menganalogikan pilpres ini dengan pemilihan ketua BEM.
Kalau mereka ini ketua BEM ternyata nggak menyiapkan suksesornya.
Harusnya presiden juga begitu kalau menurut Rifki.
Rehan, sebagai mahasiswa ya, sebagai pemilih muda, Anda punya suara nanti.
Anda merasa risih nggak dengan cawe-cawe yang mungkin dilontarkan oleh presiden?
Meskipun klaimnya itu konotasinya positif ataupun konotasinya baik.
Oke, terkait dengan cawe-cawe yang dilakukan oleh presiden ya.
Mbak, yang saya lihat gitu ya, kan Pak Presiden itu berkata bahwasanya cawe-cawe ini berbentuk positif gitu ya.
Tapi kita sebagai masyarakat ataupun rakyat gitu, kan disuruh bijak untuk memilih.
Tapi apakah tindakan Pak Presiden dalam melakukan cawe-cawe itu akan membuat masyarakat bijak dalam memilih?
Nah, itu pertanyaannya sebenarnya dari saya.
Ini jadi suatu keresahan kita sebagai masyarakat, apalagi sebagai mahasiswa gitu.
Apakah bisa nanti bakal bijak dalam memilih dengan tindakan presiden cawe-cawe gitu?
Oke, menarik sekali tadi. Itu menimbulkan keresahan.
Saya mau ke istana dulu. Itu tadi menganalogikan bahwa pilpres atau pemilihan presiden berikutnya itu seperti di pemilihan ketua BEM.
Anda pernah jadi ketua BEM. Anda menyiapkan nggak suksesor?
Oke, karena kalau ketua BEM yang lain yang era sekarang nggak menyiapkan.
Justru seharusnya menurut saya adalah Ketika Anda memikirkan masa depan organisasi, kami kira penting untuk memastikan next siapa. Anda cawe-cawe juga dulu.
Itu penting. Sama kita bernegara juga begitu.
Tapi ini meresahkan buat pemilih muda, cawe-cawenya presiden itu.
Enggak kan sekali lagi ya, sekali lagi. Kalau saya kan mainnya dari tadi positif.
Ya diserbu sama negatif kayak apa pun kita tetap stay di sini.
oke tapi ini ada keresahan lho

undang undang lembaga kesehatan
Ya, guideline-nya jelas, undang-undang, lembaga.
Kepemiluan juga bekerja dengan baik.
Kalau seandainya masyarakat merasakan keresahan dan sebagainya, kami kira itu tidak masalah juga gitu.
Karena gimana pun masyarakat juga punya kebebasan dalam memilih.
Tapi masyarakat tidak bisa menutup mata dengan apa yang kami sampaikan tadi.
Track record, etika, lembaga kepemiluan, ya bagaimana presiden bersikap.
Jadi kami kira kekhawatiran yang berlebihan itu ya tidak beralasan.
Tapi sekali lagi, orang bebas untuk menafsirkan.
orang bebas untuk menafsirkan
Bang Ansi, ini ada kekhawatiran, ada keresahan dari teman-teman pemilih muda.
Harusnya presiden tidak usah menyiapkan suksesornya.
Karena di pemilihan ketua BEM mahasiswa juga nggak menyiapkan.
Biasa aja, skeptisisme dalam demokrasi itu biasa.
Tetapi kan menuduh bahwa orang melakukan abuse of power itu harus ada bukti yang valid dan akurat.
Sekarang apa bukti valid akurat?
Harus ada itu, karena kalau tidak itu tuduhan keji.
Jangan sampai ini adalah.
Ketika kita tidak punya kemampuan untuk bicara tentang narasi narasi dalam ruang publik politik ini.
Mestinya kan ruang publik politik ini kan diisi dengan kontestasi rekam jejak dan kontestasi ide dan gagasan kan begitu.
Tetapi kok jadinya sekarang ya ini perspektif negatif cawe-cawe yang masuk ke circle utama dalam dialog politik ini kan seperti itu.
Padahal ini sudah dijelaskan secara terang benderang.
Kita tidak dalam era yang tertutup.
Tidak dikendalikan personalized kekuasaan ini.
Kekuasaan ini terbagi dalam banyak cabang-cabang kekuasaan.
Dan orang bisa memonitor setiap saat.
Ini aja Valdo sudah satu minggu nih bicara soal cawe-cawe.
Soal ini artinya apa?
Udah jadi jubir cawe-cawe nih.
Pengawalan, kontrol ekstra ketat itu berlangsung terhadap praktek penyelenggaraan.
Karena masyarakat terus bertanya-tanya.
Kepada Valdo dan teman saya TVRI ini.
Kawan saya lama deh.
Jadi kalau maksudnya baik, maka presiden jangan menggunakan kata cawe-cawe.
Karena itu maknanya negatif.
Kata yang paling aman, tidak melahirkan interpretasi dan jelas di situ positif adalah.
jadi kalau maksudnya baik maka presiden jangan menggunakan kata cewek cewek
karena itu maknanya negatif
karena itu maknanya positif
Saya sebagai presiden.
Sebagai wasit.
Tidak akan ikut campur.
Tidak ikut campur.
Tidak ikut cawe-cawe.
Nah, ini yang benar ini. Kecampur.
Semua silakan berjalan sesuai dengan alurnya masing-masing.
Ini nilai tertinggi sudah.
Ini nilai yang tidak akan kontroversi dan ini akan menyenangkan. Pemimpin itu harus menyenangkan juga kepada.
Jangan membuat rakyat gelisah.
Jangan membuat rakyat kemudian menginterpretasi kata-kata presiden.
Karena presiden itu bukan hanya dituntut bagaimana berjalan di atas hukum, norma, ya kan, tradisi tradisi yang memang sudah melekat pada diri orang Indonesia.
Tapi juga keteladanan.
Nah, dalam konteks ini keteladanannya dipertanyakan. Gitu.
Nah, oleh karena itu.
Bung Ansi Lema dan Bung Faldi sampaikan.
Faldo, selampiran presiden.
Bahwa presiden nyebut kata-kata cawe-cawe kalau nggak mau diinterpretasikan macam-macam, ya.
Karena ini memang maknanya negatif.
Kemudian presiden menyatakan.
Kami netral, tapi kami akan memastikan bahwa seluruh lembaga institusi negara dalam konteks pemilu ini harus berjalan.
Sesuai dengan koridornya.
Di politik itu memang tidak bisa dibuktikan hitam putih.
Politik itu persepsi, interpretasi, dan seterusnya.
Dalam konteks kepemimpinan Jokowi selama hampir 10 tahun ini.
Demokrasi kita kan turun.
Demokrasi politik kita itu dalam konteks pengamatan dalam negeri, luar negeri.
Korupsi kita semua menurun. Ini menurun.
Memang ekonominya mungkin karena memang apa? Karena ada kaitannya dengan apa itu?
Pemberian kepada sosial itu ada 12 jenis ya.
Sehingga rakyat mungkin tetap aman-aman saja.
Macam-macam itu.
Tapi dalam politik demokrasi ini menurun jauh.
Nah, oleh karena itu kita yang berada pada partai politik ini.
Memastikan, menginginkan, mengharapkan.
Presiden berada pada koridor yang benar.
Menjadi contoh adil.
Kalau sebentar, sebentar.
Kalau dia tidak adil, dia berpihak.
Tidak memberikan kesempatan yang sama.
Ini bukan hanya sadis, ini zolim.
Dhalun mudhillun, sesat dan menyesatkan pada bangsa ini.
sebentar saya mau kasih kesempatan kebanggaan sendiri
Yang terakhir, Presiden Jokowi nggak usah khawatir.
Karena memang kita sudah sepakat.
Udah lama tadi ya.
sudah lama tadi
Presiden, ya udah lama, udah berkali-kali.
Presiden, kita sudah sepakat dalam konteks demokrasi ini.
Tidak ada GBHN.
Jadi siapa yang melanjutkan, siapa yang menang?
Itu pasti akan melanjutkan yang baik-baik.
Kemudian dia akan melaksanakan program program.
Visi misi yang sudah disampaikan pada saat kampanye.
Itu pilihan kita.
Kalau misalnya ada yang tidak dilanjutkan, ya kan?
Karena nggak ada PPHN-nya.
Ini nggak usah khawatir itu.
Pilihan kita demokrasi.
Siapa yang dipilih oleh rakyat itulah yang akan menjalankan fungsi.
Misi apa namanya program presiden yang terpilih.
Anda merasa bahwa ada tadi seperti dikatakan oleh Gus Coy.
Bahwa politik itu kan gak hitam dan putih.
Ada ruang-ruang kosong, ada ruang interpretasi.
Dalam sebagai bentuk cawe-cawe.
Demokrat merasakan itu gak?
Begini, saya agak beda dikit dengan Gus Coy tadi.
Jadi di hukum itu ada namanya actus reus.
Jadi keadaan jiwa, pikiran, mental begitu.
Saya yakin betul sebenarnya ya.
Walaupun tadi cawe-cawe maknanya negatif ya.
Tapi kan kita bisa juga melihat dulu kan.
Dari keadaan jiwa pikiran ketika itu disampaikan.
Karena itu disampaikan di depan para podcaster, wartawan senior.
Saya yakin betul itu.
Niat Pak Jokowi itu baik.
Karena nggak mungkin di depan orang, ya.
Dia menyampaikan niat buruk.
Kalau baik jangan menggunakan istilah cawe-cawe.
istilahkan yang lain
berarti dia gak tahu
Berarti dia nggak tahu.
terus ini berapa kata katanya
Berarti oke, terus Ini penerapan kata-katanya. Sebentar, ini waktunya udah mau habis ini.
Sebentar, sebentar, sebentar. Ayo.
Ini di luar istilahnya itu dulu.
Jadi niatnya itu baik.
Yang kedua, Ya, itu makanya kasih dulu. Waktu kita nggak banyak nih, Bang.
Jangan lagi ke sana kasih ke sini. Yang kedua,
Yang kedua, soal pencapresan itu.
Konstitusi sudah mengatur.
Memang ansih itu urusannya partai politik.
Ketua umum dan sekjen begitulah.
Jadi bahkan sedikit pun porsi tidak diberikan ke presiden tuh.
Kalau soal pencapresan.
Kebetulan Pak Jokowi ini bukan ketua umum atau sekjen partai politik.
sehingga kemudian ya beliau memang harus menjauh dari soal
Ya, beliau memang harus menjauh dari soal pencapresan-pencapresan.

Nanti kalau kandidatnya sudah didaftarkan ke KPU.
Beliau bisa menggunakan haknya untuk kampanye, itu penting.
Itu makanya istana itu jangan Bapak gunakan tuh.
Manggil-manggil ketua umum parpol tuh.
Tapi waktu Bapak hadir di apa namanya di Batu Tulis itu sudah tepat.
Dulu memang batu tulis itu fasilitas negara.
Tetapi pasca Gus Dur naik, tunggu dulu.
Dikeluarkanlah aturan batu tulis dikembalikan kepada keluarga Bung Karno.
Jadi biar jelas nih.
Jadi Pak Jokowi hadir di Batu Tulis itu sudah.

karena bukan perintah sedegara
Yang ketiga, Pak Jokowi dalam rilis Pak B. Mahbudi itu.
Saya tidak sepakat hanya pada satu hal.
Beliau mengatakan, saya cawe-cawe dalam rangka ingin melanjutkan proyek strategis saya.
Saya ingin mengatakan ke jenengan Pak Jokowi yang terhormat begitu.
Kalau program jenengan itu baik ya, siapa pun pasti akan melanjutkannya.
Apalagi program itu sudah diikat begitu ya, dikunci di undang-undang.
Tetapi kalau tidak baik, ya pasti tidak dilanjutkan.
Atau kalau ada masalah, ya pasti tidak dilanjutkan.
Jadi tenang saja, jadi tenang saja.
Saya nak terakhir nak. Oke.
Ini udah habis kita waktunya.
Saya harus potong karena kita udah di.
Kan nggak usah dijawab. Satu menit, satu menit saja. Kita udah habis.
Saya ingin komentar dua hal. Pertama.
Saya ingin nambah sebanyak apa dalam program itu ada masalah.
Sehingga kemudian harus cawe-cawe.
Kalau nanti Saya ingin komentar dua hal.
Kalau saya sih ingin fokus pada dua hal.
Demokrat dan Nasdem ini paling pandai mengamplifikasi bahwa seakan akan yang paling kena terdolimi soal cawe cawe itu adalah mereka.
Padahal soal begal Partai Demokrat ini kan sejak 2021 Maret kan.
Jokowi diam aja di.
Tidak ada tindakan apa.
Kalau dalam konteks itu setuju, artinya ini harus dikasih kartu kuning.
Tapi kemudian dikaitkan dengan kontestasi pilpres bahwa ini ada upaya untuk penjagalan.
sementara bang angsil itu tidak
tidak ada tidak akan apa apa
Ini bicara yang lain tentang yang baik.
Nah, yang kedua yang terakhir.
Secara ideal memang presiden itu mestinya netral dalam pemilu.
Tapi dalam praktiknya agak rumit.
Presiden itu adalah mereka yang berasal dari partai politik.
Bagaimana mungkin dia tidak punya preferensi pilihan personal?
Kan itu yang dibantah.
Kemudian yang kemudian disampaikan kepada publik adalah yang penting preferensi personalnya itu satu.
Tidak disampaikan secara berlebihan diekspos.
Yang kedua, tidak menggunakan kekuasaan kekuasaan politik.
Ini sudah disampaikan berlebihan menurut Anda?
Kalau yang diekspos selama ini iya.
Nah, nanti ada waktunya masa kampanye 27 November sampai 10 Februari.
Itu bisa dijadikan sebagai ajang untuk kampanye yang dilakukan oleh Jokowi.
Dukung Ganjar, dukung PDIP dan seterusnya dan seterusnya.
Itu hak politik preferensi profesional yang tidak bisa dibantah.
Kalau ingin menghindari supaya presiden itu tidak cawe-cawe.
Maka Undang-Undang Pemilu nomor 7 2017 harus buka.
Bahwa capres itu tidak harus dari partai politik.
Tapi ada juga dari calon persoarangan.
Rifana, yang tadi dipersoalkan itu. Kita udah habis.
Ini soal semantik tadi.
Sementara substansi tadi sudah dijelaskan secara terang benderang.
Jadi semantik ini di sini substansi.
Yang kedua, demokrasi yang kurang.
Saya perlu luruskan.
Marcus Mitzer itu dalam buku Democratization mengatakan.
Demokrasi yang turun derajatnya.
Itu tidak hanya dilakukan oleh aktor negara.
Tapi paling banyak oleh aktor non negara.
Dan itu yang mengusung ideologi intoleransi dan radikalisme.
Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Nanti kita harus ada sambungan episodenya ya kayaknya ya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.